Semarak peringatan Hari Perhubungan Nasional terlihat di perhelatan Hub Space Cross KAI Expo 2023 di Jakarta Convention Center.
Gelaran selama 3 hari mulai 29 September hingga 1 Oktober itu disambut antusias pengunjung.
Mereka berasal dari berbagai kalangan, mulai dari pelajar sekolah transportasi hingga masyarakat umum yang datang untuk merayakan pencapaian pembangunan transportasi nasional.
Pandangan saya untuk transportasi di masa depan sih udah makin modern banget ya, apalagi tadi ada kereta cepat, saya ke standnya, terus juga saya ngeliat di Pelindo tadi.
Untuk standnya dia ngejelasin gimana kontainer peti kemas, penataannya itu udah modern banget sih.
Dan saya suka sih soalnya lumayan ilmu juga, jadi saya tahu.
Ya, kami ingin mengetahui informasi update terkait transportasi Indonesia yang makin ke sini makin baik, makin maju.
Kemudian ada stand-stand untuk yang terbaru, kereta cepat Jakarta-Bandung juga.
Kemudian ada juga dari berbagai yang bukan cuma dari darat tapi juga laut dan udara gitu. Jadi lengkap informasinya.
Beragam kemajuan inovasi transportasi nasional.

Yang teranyar, kereta cepat Jakarta-Bandung, kendaraan listrik, hingga stakeholder sektor transportasi turut meramaikan perhelatan Hub Space.
Salah satunya Autonomous Aerial Vehicles atau yang dikenal publik sebagai taksi terbang.
Pada pembukaan Hub Space, Presiden Joko Widodo sempat menjajal moda ini.
Ya, tidak menutup kemungkinan ini akan jadi transportasi masa depan, tapi kita masih harus menjalani beberapa tahap lagi untuk prosesnya untuk bisa secara komersial.
Saat ini masih dilakukan demo-demo flight saja.
Acara persembahan Kementerian Perhubungan bersama Detik.com mengangkat tema budaya baru transportasi massal.
Tema ini diangkat sesuai dengan visi Indonesia Emas 2045 yang dituntut terus melakukan perbaikan, mengakselerasi pembangunan, dan meningkatkan pelayanan.